Pemerintah diminta melakukan investigasi khusus terkait beredarnya informasi mengenai banyaknya tenaga kerja Tiongkok yang masuk ke Indonesia.
Peneliti Center of Reform on Economics Indonesia Muhammad Faisal menyatakan beberapa temuan mengindikasikan.
Bahwa memang banyak warga Tiongkok yang datang ke Indonesia.
Berdasarkan data dari Kementerian Pariwisata, jumlah wisatawan asing asal Tiongkok adalah yang tertinggi di tahun 2016.
Sementara itu berdasarkan data Badan Pusat Statistik, jumlah penyerapan tenaga kerja di sektor konstruksi pada tahun 2016.
Mengalami penurunan, padahal proyek infrastruktur tengah digenjot pemerintah.
Prediksinya ada tenaga kerja asing yang mensubstitusi pekerja pribumi.
Faisal berpendapat temuan dan informasi yang beredar mengenai keberadaan tenaga kerja asal Tiongkok.
Perlu ditindaklanjuti dan diinvestigasi.
Ini sekali lagi saya tidak mencoba mengklaim.
Hanya melihat dari beberapa temuan, misalkan bahwa ada kemungkinan memang ada mekanisme subsidi yang diberikan bagi pekerja yang datang.
Jadi mereka bukan hanya mengandalkan upah yang diberikan pada saat di sini.
Bukan upah harian saja, jadi ada semacam bonus yang diberikan dari pemerintah. Gitu.
Tapi ini adalah laporan ya, jadi ini yang harus dibuktikan benar atau.